Indonesia melalui Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyampaikan pernyataan nasional dalam General Debate Sidang Majelis Umum PBB ke-78 di New York, Amerika Serikat, Sabtu waktu setempat.
Dalam pernyataannya, Indonesia menekankan tiga poin utama untuk meningkatkan solidaritas global dan mengembalikan kepercayaan dunia. Bismillahirrahmanirrahim. And promotion of mutual interest on cooperation.
The Bandung Conference reminded every country of their equal rights and Yakni melalui kepemimpinan kolektif global dengan menjunjung hukum internasional, mendorong pembangunan dunia.
Salah satunya melalui transfer teknologi serta memperkuat kerjasama regional. Responsibility of all races and all nations, peaceful settlement of dispute. As the ASEAN chair this year, Indonesia had to navigate ASEAN through such geopolitical
Dynamics in the region. ASEAN has already managed to do this for the last 5 decades. We send a clear message that we will not let our region to be a pawn of rivalries. Instead, Southeast Asia must be an epicentrum of growth where all countries can benefit meaningfully. Menlu juga menyampaikan tema yang difokuskan dalam sidang Majelis Umum PBB tahun ini selaras dengan spirit Bandung yang lahir dari Konferensi Asia Afrika untuk memperkuat solidaritas dunia.
Ini juga yang semakin membawa Indonesia diakui di mata internasional.
Mereka mengatakan bahwa berasa sekali setelah kita berhasil G20, kita berhasil ASEAN, ke mana pun kita pergi sampai sekarang, padahal G20 kan sudah tahun lalu ya.
Pernyataan selamat dan trust yang diberikan Indonesia itu juga dirasakan sampai ke menteri-menteri teknis yang menjalin kerjasama dengan banyak negara.
Rangkaian sidang Majelis Umum PBB.
PBB ke-78 digelar selama 19 hingga 26 September 2021.
Sidang diisi general debate, side event hingga pertemuan bilateral negara anggota PBB.